Nih lihat nih. Tuh.
Oh iya, nggak sakit.
Sakit gak sih?
Kirain lo mati beneran.
Nah, ini udah aman nih bos nih.
Pas nih ya nih, udah aman nih.
Ngapain tuh, Boy?
Turun, lepasin Yuna.
Atau mau gue teriakin ke orang-orang?
Kalau kalian itu penculik, ha?
Aduh, ada warga lagi, Bos.
Ada apa ini?
Udah lepasin aja.
Daripada kita digebukin warga.
Iya.
Udah, ayo cepetan.
Buruan sebelum.
Semoga baik-baik aja mereka.
Aduh, Luna, Panji.
Ibu kenapa mondar-mandir sendirian kayak gini?
Wit, si Yuna diculik orang.
Nah, si Panji nekat ngejar penculiknya. Aduh.
Ibu tenang dulu ya, tenang dulu, tenang dulu.
Semoga mereka nggak apa-apa.
Alhamdulillah kamu pulang juga.
Tidak ada yang luka?
Untungnya ada Panji yang udah nyelamatin aku.
Alhamdulillah, lain kali kalau kamu mau keluar.
Ndak boleh sendirian.
Harus ditemenin sama Panji, sama ibu, ya.
Tapi ya heran juga ya.
Kok orang-orang yang nyulik lo itu bisa tahu lo ada di rumah gue?
Yang nyulik Yuna itu ada tiga orang ya?
Jadi aku ngasih tahu mereka sih.
Kamu kok ya tega, Wit?
Yang kamu lakuin itu udah ngebahayain Yuna, tau nggak?
Jadi emang aku gak tahu.
Itu orang berniat buat ngejahatin Yuna.
Aku gak tahu.
Mas Panji harus percaya sama aku dong.
Wiwit yang aku kenal semenjak kecil.
Dan mungkin ngelakuin hal serendah ini.
Pulang. Mas Panji, dengerin dulu, Mas.
Ibu masuk juga.
Ada telepon katanya tentang Yuna.
Benar, yang kamu lihat itu Yuna.
Ciri-cirinya sama nggak?
Beneran, Pi? Itu memang info tentang Yuna, Pi?
Sebentar lagi kita akan segera menemukan Yuna.
Gue cuma cari Ada sesuatu yang tak biasa yang aku rasa saat kau menatap. udara segar aja kok. Gue gak ke mana-mana.
Bukannya mau diculik lagi enggak?
Maksud omongan lo tadi apa ya?
Yang tadi lo bilang kalau lo nggak tahu lagi harus gimana kalau sampai kehilangan gue.
Oh, itu. Itu ya maksudnya gua jadi nggak punya teman yang bantuin jualan cireng lagi kalau lo nggak ada.
Jadi gue takut banget kehilangan lo.
Oh, jadi Panji cuma nganggep gue sebatas itu.
Dia sebenarnya gak peduli sama gue. Gue aja yang kegeeran. Oh.
Yaudah gue balik duluan ya ke rumah. Dah.
Ini cinta, cinta yang ku.
Panji, Panji, ya ampun.
Enggak, Yun, enggak usah.
Loh, tapi itu kamu. Enggak.
Sekarang emang udah waktunya.
Sebelum gue menghembuskan napas terakhir.
Dan kau.
Panji, Panji, Panji, bangun dong, Ji. Ji, tolong.
panji panji bangun dong
Maaf ya, kejatuhan besi.
Ini tadi saya lagi ngecat kejatuhan.
Itu bukan darah, Bang, tapi cat.
Nih lihat nih. Tuh.
Oh, darah.
Untung aja chat.
Kirain lo mati beneran.
Eh, yang tadi tuh beneran?
Karena kalau beneran ya gue juga sama.
Nggak bohongan sih sebenarnya.
Beneran lah.
Bercanda aja sih. Ya.
Pisan lo juga bercanda.
Hati terasa.
Ku.

Mereka datang.
Pi, Yuna.
Syukurlah kalau begitu.
Mami ke sini jemput kamu, sayang. Ayo kita pulang.
Akhirnya papi sama mami bisa care sama gue.
Kok bisa sama kamu tadi?
Terus ini ibunya Panji, Bu Sri.
Dan mereka yang udah nolongin aku dari orang-orang yang mau nyulik aku.
Hah? Kamu mau diculik?
Tapi untungnya Panji nolongin aku waktu itu.
Ya, tapi kan.
Ibu Sri sama Panji.
Tapi Sama Permisi. Misi.

tapi tapi itu panji sama